Kita dibuat linglung sama dia, kita nggak nyadar, kita udah dia disuruh-suruh tuh mau sama dia, disuruh ngambil uang ini.
Dia ngambil uang ke kasir, dia.
Kita diemin, udah gitu kita nggak tahu apa yang terjadi.
Dia bilang dari Inggris.
Oh, Inggris kita nggak nyadar juga bahwa dia bule itu bisa kayak gitu, bisa hipnotis kita.
Kita juga nggak nyadar bahwa uang kita diambil sama dia.
Sana tulisan.